Biar begini-begini, Uya dulu juara bela diri di kampung.
Roboh dalam satu detik.
Udah jelas itu mah.
Keren banget Uya.
Aduh, ya ampun.
Maaf Pak, lama menunggu.
Rena sudah mau makan, Pak.
Tadi juga udah sekolah.
Kalau boleh tahu.
Bapak sama Bu Andin ada apa ya, Pak?
Bu Andin bisa pergi dari rumah, Pak.
Andin sudah tahu semuanya, Ren.
Andin tahu kalau saya kakaknya Roy.
Dan tahu kalau saya menikahi dia karena dendam.
Sepertinya Andin tidak akan pernah maafkan saya.
Ayo meeting.
Morning, class. Morning, Oke, on Wednesday.
Day, we will do.
Mother. Jadi nanti kalian akan di.
Sama di sekolah.
For the cooking class? Ready! Mama.
Why are you crying?
Don't cry, Reina.
Me what's wrong?
Sebentar lagi Rena.
Nah, aku ada acara cooking class hari Rabu.
Jadi aku sama mama masak bareng-bareng.
Jadi tadi saya umumkan kalau hari Rabu ini.
Akan tampil demo masak bersama sang ibu.
Terus Rena langsung menangis.
Kasian sekali Rena.
Permisi dulu ya.
Rena jangan nangis ya.
Anak baik ya.
Tapi sekarang kita pulang dulu ya, sayang ya. Ya.
Oke, kita pulang ya.
Ya Allah, Din, Din.
Cepet balik dong.
Gak tega gue.
Yuk, udah yuk, keluar ya. Sini.
sini tas ancus pakai kayak gini ya
Bicara ke Andin.
Bicara baik baik ke dia.
Supaya dia mau pulang ke rumah.

Tante kasihan sekali.
Sebenarnya ini bukan urusan aku.
Tapi Tante Rosa minta tolong sama aku.
Waktu itu kan Andin bilang dia itu ngajar di Pelita Nusa.
Ingin menjadi pengusaha yang sukses?
Kalian semua harus memiliki etika yang benar-benar sopan dan baik.
Contohnya, ketika berkenalan.
Yang pasti harus berdiri, memperkenalkan nama dengan secara jelas.
Dalam bertemu dengan rekan bisnis.
Dan satu hal lagi, ketika rekan bisnis datang.
Yang pastinya Anda harus memanjakan dan jangan sampai tamu yang membayar tagihan.
Itu yang paling utama.
Sekian hari ini saya mengajar.
Saya tunggu waktunya paling lama 3 hari lagi untuk kerja kelompoknya.
Dan jangan lupa untuk disubmit ke saya.
Terima kasih semuanya.
Kamu ngapain di sini?
Ya, mau ketemu sama kamu.
Ngajarnya udah selesai belum?
Iya, aku udah selesai ngajar.
Bisa minta waktu kamu sebentar nggak?
Aku pengen bicara sama kamu.
Baru aja Mbak Andin gak ada di rumah ini satu hari.
Suasana rumah ini langsung berubah.
Sepi banget kayak kuburan.
Padahal kemarin udah seru tuh Mbak Andin sama Mas Al tanding taekwondo.
Bagaimana kalau Ayang Kiki Uya ajarin taekwondo?
Asal yang Kiki tahu.
Biar begini-begini, Uya dulu juara bela diri di kampung.
Kalau timbang jatuhin Pak Bos mah.
Roboh dalam satu detik.
Udah jelas itu.
Keren banget Uya.
Aduh, ya ampun.
Waduh, jagoan kampung ya.
Seru banget nih, udah Kiki rekam.
Tinggal kirim ke Mas Al.
Biar Mas Al langsung lawan Uya deh buat Wondo.
Aduh, aduh, aduh.
Ngapa pakai direkam segala sih?
Uya bisa dipecat.
Ih, ya ampun.
Kok aku sungguh tidak peduli ya?
Kalau Pak Bos tahu bisa digibeng nih.
Aku dapat kabar semalam.
Kalau kamu itu ninggalin Aldebaran.
Setelah kamu tahu kalau Al itu adalah kakaknya Roy.
Jadi kamu tahu kalau Roy itu adiknya Mas Al?
Dan kamu juga merahasiakan itu sama aku kan?
aku terpaksa ngelakuin ini semua
al yang minta tolong sama aku
Lagipula aku juga ngerti lah.
Kamu pasti akan lebih memihak ke Mas Al.
Kan kamu juga teman mamanya.
Ya aku kan siapa?
Aku kan bukan siapa-siapa, Michelle.
Bukannya kayak gitu, Din.
Aku tuh bener-bener terpaksa ngelakuin ini semua.
Aku juga gak paham kenapa dari awal aku disuruh merahasiakan ini semua dari kamu.
Sampai akhirnya aku tahu kalau.
Apa?
Kamu tahu kalau misalkan aku terdakwa.
Atas pembunuhan Roy.